Anda menyaksikan spesial program.
Kita bisa karena merdeka.
Dan kami langsung dari Istana Merdeka.
Dan saat ini yang sedang berlangsung.
Adalah pelaksanaan peringatan.
Detik-detik proklamasi sudah mulai dilakukan.
Rangkaiannya pasukan baru saja masuk.
Ke halaman Istana Merdeka.
Kita bisa lihat bersama.
Dan sebentar lagi kita menanti.
Kehadiran dari Presiden Joko Widodo.
Dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Beserta Komandan upacara.
Memasuki lapangan upacara.
Lihat komandan upacara.
Memasuki lapangan upacara.
Komandan upacara yang ditunjuk hari ini.
Adalah Kolonel Infantri.
Putra Widyastara. Putra Widyastara.
Putra Widyastawa.
Dari Singaraja, Buleleng, Bali.

Merupakan Komandan Brigif.
Komandan Brigif 22 Otamana.
Ini berada di bawah Kodam 7 Wirabuana.
akademi militer pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan memang ini sudah.
Melalui seleksi yang sangat ketat.
Dari TNI Angkatan Darat ini.
Menyinggung soal komandan upacara.
Ini Putri, yang menarik adalah.
Begitu ketat pemilihannya.
Karena inilah orang-orang yang terpilih.
Kenapa orang-orang yang terpilih?
Saya ingin sedikit flashback.
di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Di ulang tahun kemerdekaan Indonesia.
Komandan upacara saat itu adalah.
Presiden Republik Indonesia.
Yang pernah menjadi Presiden Republik Indonesia.
Sebelum Presiden Joko Widodo.
Sebelum menjadi inspektur upacara.
Sebelumnya pernah menjadi komandan upacara. Upacara. Ya.
Apakah nanti sejarah akan berulang?
Kita mungkin Beberapa tahun berikut. Saja.
Ke depan kita nanti bisa menilainya sendiri.
Kita bisa melihat sejarahnya ya. Ya. Iya, kita juga bisa nonton di sini. Parade. Istirahat. Di tempat. Proklamasi. Satu hal yang ditunggu tentu saja adalah bagaimana performance penampilan dari para paskibraka kita. Hadirin yang kami
Komandan Brigif 22.
Otanamasa Kodam 7.
Yang bertindak sebagai Komandan.
Lalu Hedwin Hanggara SIK.
Lahir di Malang.
Pada tanggal 19 Maret.
Lulusan Akademi Kepolisian.
Perwira Urusan Pembinaan Operasi.
Direktorat Lalu Lintas.
Polda Metro Jaya.
Dan yang bertindak sebagai
Brigadir Jenderal TNI.
Yosua Pandit Sembiring SIP.
Kepala Staf Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Upacara detik-detik proklamasi.
Dalam rangka peringatan hari ulang tahun ke-70.
Kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2016 siap dimulai.
Peringatan detik-detik proklamasi.
Gerak! Tegak! Senjata! Gerak! Pembacaan naskah proklamasi.
Ketua Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia.
Indonesia. Hal-hal yang mengenai
Pemindahan kekuasaan dan lain.
Lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo.
Hatta. Tanda kebesaran tutup. Hormat senjata! Gerak! Tegak!
Dipimpin oleh Inspektur Upacara.
Untuk mengenang jasa para pahlawan.
Dan pejuang-pejuang bangsa.
Khususnya Bapak Proklamator.
Bung Karno dan Bung Hatta.
Mengheningkan cipta, dimulai.
Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.

tanda kebesaran bukaan naskah proklamasi
Sebagai momentum merekatkan persatuan, jauhkanlah kami dari perselisihan, permusuhan, dan perpecahan. Kuatkanlah ikatan di antara bangsa kami agar saling

Hedwin yang merupakan perwira urusan Binops Ditlantas di Polda Metro Jaya. Ini merupakan lulusan dari Akademi Kepolisian tahun 2006. Saat ini berusia 31 tahun. Informasinya juga Putri yang menarik ini, AKP Lalu Hedwin ini merupakan perwira yang mengurusi peraturan.
Ganjil genap gitu ya di DKI Jakarta. Kita berbicara tentang Paskibraka 3 hari terakhir menjadi perhatian. Kita tahu ada mereka sudah di karantina 30 hari. Benar. Jumlahnya awalnya sejak awal adalah 68 orang. Tapi kemudian karena ada satu permasalahan kewarganegaraan satu insiden, Betul. satu insiden yang sangat memprihatinkan sebenarnya. Dan akhirnya hanya 67. Yang Anda lihat saat ini adalah Nilam Sukma Pawening. Umurnya 16 tahun dari SMA 67 Jakarta Timur. Ya. Ya, Nilam Sukma Pawening ini memang mewakili Provinsi DKI Jakarta.
Terpilih sebagai pembawa bendera merah putih.
Ayahnya adalah seorang TNI Angkatan Udara.
penyerahan sang merah putih oleh inspekulasi pajara
Di provinsi itu ada 4 nama, 4 nama itu kemudian dikirim ke pusat, disaring lebih
Dan ini kan selalu kita lihat setiap tahun.
Bagi saya pribadi ketika masih sekolah begitu Putri.
Seperti memang menjadi sebuah inspirasi.
Hampir semua teman menjadi inspirasi.
Ingin menjadi anggota Paskibraka spesifik di Istana Merdeka.
Seperti tema kita tahun ini, kita bisa karena merdeka.
Yang mereka lakukan saat ini bisa dilakukan karena telah merdeka. Hadap kanan, hadap kiri. Gerak, gerak. Informasinya mereka ini dilatih begitu ketat.
Mewakili Provinsi Gorontalo. Yang berada di tengah ya. Yang Rahmat Duhe Ya, yang Muhammad yang berada di tengah. kemudian yang membentangkan adalah Muhammad Akbar dari Kalimantan Barat.
Yang mengerek bendera adalah Muhammad Aditya Ersyah Lubis dari Provinsi Banten.
Sekali. Suasana sakral tadi ketika pengibaran bendera.
Tugas ini dan mereka memang akhirnya berhasil. Berhasil. Dan suasana yang sakral khidmat tidak hanya di seputar istana saja. Iya, Putri.

Berhasil begitu ya, Putri. Ya. Tim Arjuna.

Disambut aplaus. Merdeka, disambut tepukan yang meriah dari undangan. Karena kerja keras yang
Luar biasa. Benar sekali. Lancar semuanya.
Hari ini cerah sekali suasananya. Saya bisa bayangkan.
Di hati mereka mungkin yang.
Mengucapkan alhamdulillah. Iya, betul, Betul, pasti itu dulu. gitu ya. Dan biasanya beberapa kali saya lihat mereka setelah
Telah membubarkan barisan di belakang, mereka akan berteriak, kadang juga bisa melepaskan topi. Biasanya begitu. Meluapkan ketegangan yang ditahan selama beberapa menit tadi begitu ya. Iya, meluapkan Bukan.
Beberapa menit, mungkin beberapa jam sebelum.
Di belakang juga sudah 30 hari terakhir kalau.
Benar sekali. Energinya meluap. Presiden Republik Indonesia.
Dimohon duduk di mimbar kehormatan. Pasukan diistirahatkan. Parade. Istirahat di tempat. Gerak. Flypast pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Hadirin yang berbahagia, dengan penuh rasa bangga,
Sesaat lagi akan melintas tepat di
Serta pesawat Sukhoi 27 dan 30 membentuk Arrowhead Formation.
Pada ketinggian 800 kaki.
Yang akan disampaikan.
Secara langsung dari kokpit pesawat tempur TNI Angkatan Udara. Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia serta seluruh rakyat Indonesia yang kami cintai. Kami Elang-Elang Muda Angkatan Udara mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia. Overhead. Bombers, bombers, go. Persembahan lagu-lagu oleh Orkestra dan Paduan Suara Nasional.
Gita Bahana Nusantara.
Paduan Suara Nasional.
Dan Orkes Simponi Remaja.
Gita Bahana Nusantara.
Yang didukung oleh 100.
Putra-putri terbaik.
Utusan dari 34 provinsi.
Ditambah 400 pelajar.
Dari SMP Negeri 3 Tangerang.
SMP Negeri 12 Kota Bekasi.
SMP Tarakanita 4.
Dan SMP Negeri 1 Jakarta.
Akan tampil bersama.

Dari berbagai daerah.
Lagu-lagu bernuansa.
Dan kesatuan bangsa.
Gita Bahana Nusantara.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Akan mengawali persembahannya.
Untuk memaknai kemerdekaan.
Ciptaan H.S. Mutahar.
Aransemen orkes dan paduan suara oleh Singgi Sanjaya.
17 Agustus.
45, itulah hari kemerdekaan kita.